Saudara, ratusan warga di Kota Kediri menyerbu penukaran uang pecahan baru.
Untuk Ramadan hingga Lebaran nanti.
Kantor Perwakilan Bank Indonesia Kediri menyediakan 4,8 triliun rupiah uang pecahan baru.
Penukaran uang pecahan baru ini digelar kantor perwakilan Bank Indonesia Kediri di Gor Joyoboyo.
Ratusan warga langsung memadati lokasi penukaran untuk mendapatkan uang pecahan baru mulai 10 hingga 50 ribu rupiah.
Salah satu warga mengaku rela antri untuk menukarkan uang di mobil kas keliling karena gratis.
Selain itu, warga juga khawatir bila menukarkan uang di pinggir jalan, rawan mendapatkan uang palsu.
Menukarkan uang pecahan baru menjadi tradisi warga Indonesia jelang Lebaran.
Uang-uang tersebut nantinya
Akan dibagikan ke sanak keluarga sebagai perayaan Hari Raya Idul Fitri.
Pihak BI Kediri untuk Ramadan hingga Idul Fitri tahun ini menyediakan uang baru pecahan Rp1.000 hingga Rp50.000.
Nilai tersebut naik 7% dari tahun sebelumnya.
Kenapa rela antri di penukaran ini? Karena dekat dari rumah. Kenapa nggak tukar di pinggir jalan itu?
Karena biayanya, jasanya mahal.
Penyediaan uang selama bulan Ramadan dan Idul Fitri, Bank Indonesia pada tahun ini menyediakan uang rupiah sebesar 4,8 triliun.
Jadi meningkat 7% dibanding tahun sebelumnya 4,5 triliun.
Tentunya persediaan uang ini kita perkirakan bisa mencukupi untuk kegiatan transaksi masyarakat pada saat bulan Ramadan dan Lebaran nanti.
Kita ketahui memang perekonomian kita meningkat ya.
Pertumbuhan ekonomi tentunya menjadi perhitungan kami juga untuk menyediakan uang rupiah tersebut.
Kita ketahui tahun kemarin ekonomi kita tumbuh 5% dan diperkirakan tentunya tahun ini kegiatan ekonomi masyarakat juga meningkat dibanding tahun sebelumnya.
Sementara itu untuk penyalurannya dilakukan di 68 titik yang dilakukan oleh perbankan di wilayah kerja BI Kediri.
Yang meliputi ex-Karesidenan Kediri dan Madiun.
Selain itu, BI Kediri juga melakukan penukaran melalui mobil kas keliling.